Kondisi harga garam yang tidak stabil membuat sejumlah petani mengeluh.
Harga jual garam di tingkat petani dinilai belum menguntungkan.
Dan hanya mampu menutup ongkos pekerja dan transportasi.
Cuaca panas di musim kemarau yang saat ini tengah melanda.
Membuat ratusan hektar tambak ikan di Desa Sawojajar,
Kabupaten Brebes, Jawa Tengah, beralih fungsi menjadi tambak garam.
Ladang atau tambak garam tersebut kini telah memasuki masa panen.
Namun panen garam lokal yang melimpah.
Tidak serta-merta membuat kondisi petani membaik.
Karena harga bumbu dapur ini menjadi anjlok.
Harga yang semula mencapai Rp1.500 per kilogram.
Saat ini di bawah Rp1.000 per kilogram.
Hasil yang didapat belum bisa menutupi biaya produksi.
Pengolahan lahan tambak menjadi lahan garam.
Lagi mulai panen garam.
Untuk harga gimana?
Untuk harga sekarang harganya sudah mulai nurun.
Dari yang kemarin di atas 1000 ya.
Antara 1.500 sampai.
Sekarang sudah jatuh pada harga garam lokalnya ini.
Yang garam umum nyampe 800 rupiah.
Pemerintah Kabupaten Brebes menyatakan.
Harga garam yang anjlok selalu menjadi masalah tiap tahun.
Selain panen raya, harga juga anjlok akibat banyaknya garam impor.
Jadi terkait dengan harga garam.
Memang ini sudah jadi masalah tiap tahun ya.
Kalau panen raya itu pasti garam, harga garam turun.
Pemerintah daerah setempat hingga Kementerian Kelautan mengungkapkan.
Sudah berupaya agar harga garam tetap stabil.
Di antaranya dengan cara membantu koperasi petani garam.
Serta membangun gudang-gudang penyimpanan garam.
Saat ini sudah ada 12 gudang garam yang ada di Indonesia.
Dan salah satunya berada di Brebes.